Melalui mega proyek Meikarta.
Mengapa Grup Lippo membidik pembangunan Smart City?
Yang disebut-sebut akan menjadi Jakarta Baru di wilayah Cikarang.
Seperti apa peta pertarungan para konglomerat bisnis developer di tanah air?
Ambisi baru Grup Lippo, saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Dan kita lihat bersama bahwa tadi berdasarkan informasi juga.
Ternyata untuk ambisi seperti ini sudah pernah juga dilakukan di Tiongkok.
Dan juga sudah pernah dilakukan di Korea Selatan oleh grup Lippo.
Artinya memang ini bukan hal yang baru, tapi di Indonesia ini untuk pertama kali.
Dan bahkan selama puluhan tahun grup Lippo berbisnis di tanah air.
Ini merupakan salah satu mega proyek yang akan dikerjakan oleh Grup Lippo.
Ambisi baru Grup Lippo. Kita lihat bersama.
Seperti apa ambisinya? Saya ulas sangat singkat saja.
Bahwa ternyata investasi terbesar.
Grup Lippo sepanjang pernah berbisnis di tanah air adalah Meikarta.
Meikarta ini nanti akan ada di sekitar yang menghubungkan antara.
Yang ada di Cikarang kemudian menghubungkan antara Jakarta dan Bodetabek ya.
Jadi beberapa pusat industri ada di sana dan menurut proyeksi bisnis investasi Grup Lippo.
Akan menjadi salah satu pusat talent, kemudian juga pusat populasi industri terbesar di Indonesia.
Angka yang akan dikucurkan.
Tidak main-main, 278 triliun rupiah.
Membuat saya penasaran, dari mana mereka akan mendapatkan pendanaan?
Apakah sindikasi perbankan atau bermitra?
Bermitra dengan siapa? Siapa-siapa saja.
Investor lokal kah? Global kah?
Siapa saja yang akan terlibat dengan angka 278 triliun?
Term-term untuk mega proyeknya akan seperti apa.
Langkah pertama berapa tahun, apa saja yang akan dibangun terlebih dahulu.
Jadi masih banyak sekali pertanyaan-pertanyaan yang bisa kita lampirkan.
Ataupun kita bisa pertanyakan.
Di mega proyek Meikarta milik Lippo Group.
Selanjutnya kita bergeser.
Apakah memang ini menjadi salah satu alasan utama?
Sehingga taipan pemilik Lippo Group yaitu Mochtar Riady saat ini dikendalikan oleh CEO Lippo Group yaitu James Riady.
Merupakan anak dari Mochtar Riady.
Ternyata memang peta persaingan itu begitu nyata.
Orang-orang yang wajahnya ada di screen saat ini adalah orang-orang yang masuk sebagai top richest.
Ataupun orang-orang terkaya di Indonesia.
Berdasarkan Forbes Indonesia, dimasukkanlah ada beberapa saja.
Saya ambil beberapa saja yang bermain di sektor properti dan konstruksi.
Kita lihat Lippo Group, Mochtar Riady.
Kita lihat bersama bahwa Mochtar Riady berada pada posisi ke-10 sebagai orang terkaya di Indonesia.
Sementara Eka Cipta berada lebih atas.
Berada pada posisi keempat sebagai orang terkaya di Indonesia berdasarkan data Desember 2016.
Kemudian kita lihat bagaimana Ciputra berada pada posisi ke-15.
Sebagai orang terkaya di Indonesia.
Apa intinya? Bahwa para taipan ini melalui tangan-tangan bisnis.
Baik itu anak ataupun orang-orang kepercayaannya.
Begitu gencar untuk melakukan ekspansi.
Mereka begitu tahu bagaimana menjadi sebuah konglomerasi.
Sehingga pundi-pundi mereka juga tidak ada habisnya.
Eka Cipta Wijaya misalnya berada pada posisi keempat orang terkaya di Indonesia.
Memiliki kekayaan sekitar 5,6 miliar.
Angka yang sangat besar, puluhan triliun.
Dimiliki oleh Eka Cipta melalui Sinar Mas.
Sinarmas Group, Anda tahu Sinarmas Group tersebut bukan hanya agribisnis dan makanan saja.
Tapi Anda tahu Bumi Serpong Damai?
Bumi Serpong Damai merupakan salah satu perusahaan properti dengan land bank terbesar di Indonesia.
Pusatnya ada di wilayah Serpong.
Kalau Anda bermain ke sana ada mall.
Kemudian ada one stop living di sana.
Ada mall, ada perumahan klaster-klaster.
Kemudian ada sekolah juga.
Di sana diciptakan.
Jadi sehingga memanjakan itu menjadi salah satu memang kompensasi ketika orang akan memiliki rumah di luar Jakarta.
Maka harus dipersiapkan.
Fasilitas-fasilitas umumnya, fasilitas pendukung sehingga orang mau beli.
Apalagi rumahnya juga nggak murah kan kalau di Bumi Serpong ataupun di BSD itu.
Dan meskipun ada beberapa level ya.
Tapi paling tidak itu menjadi bukti bahwa pertarungan tersebut semakin sengit.
Lalu kita lihat bagaimana pada posisi ke-10 Mohtar Yadi.
Itu juga memiliki sebuah peta bisnis sendiri.
Jadi main juga di developer ya.
Mochtar Riady memiliki kekayaan sekitar 1,9 miliar dolar Amerika.
Menjadi orang terkaya ke-10.
Dan kini kita langsung saja bergeser ke posisi ke-15.
Ciputra dengan posisi ke-15 dengan memiliki 1,6 miliar dolar Amerika.
Jadi peta persaingan bisnis ini kuncinya kalau ingin menjadi orang terkaya tersebut ya harus ekspansif.
Mau bisnis apa lagi?
Inovasi-inovasi bisnis terus dilakukan.
Bila kita melihat pada Lippo Group saja.
Merek-merek ini pasti dekat dengan keseharian Anda.
Ini adalah gurita bisnis grup Lipo.
Kita lihat bersama ada mereka bermain di sektor edukasi.
Kita lihat bagaimana UPH, Universitas Pelita Harapan.
Itu dimiliki oleh grup Lippo.
Kemudian mereka juga memiliki saham di Grab Taxi.
Mereka juga bermain di sektor jurnalistik ya.
Beberapa media juga dimiliki oleh mereka.
Kemudian kita lihat juga.
Mereka bermain juga Anda tahu mungkin First Media.
Itu juga dimiliki oleh grup Lippo.
Itu merupakan anak usaha dari First Media.
Kemudian selanjutnya ada time zone.
Sekarang mereka juga bermain di sektor e-commerce.
Itu juga dimiliki oleh grup Lippo.
Kemudian TV Big.
Kemudian juga bermain di Foodmart misalnya.
Jadi banyak sekali kalau grup Lippo ini.
Dan jangan lupa juga.
Kalau Anda ke rumah sakit.
Anda tahu ya.
Namanya Rumah Sakit Siloam.
Itu juga dimiliki oleh grup Lippo.
Jadi masif sekali.
Mereka diversifikasi bisnisnya banyak banget gitu ya.
Tapi memang harus punya strategi yang jeli.
Agar kinerja keuangan anak usahanya.
Menopang tubuh holdingnya.
Menjadi lebih baik.
Bagaimana dengan kinerja perusahaan?
Di bawah bendera Grup Lippo.
Dari kuartal pertama 2000.
Data dari korporasi.
Ini beberapa yang sudah rilis datanya.
pada kuartal pertama dua ribu tujuh belas
Bagaimana ternyata kalau kita lihat sekilas.
Ada yang naik.
Ada yang turun.
Tapi naiknya juga tidak terlalu tinggi ya.
Bagaimana pada matahari misalnya?
LPPF atau Matahari Department Store.
Itu juga kinerja labanya itu stagnan.
Pada 2017 kuartal pertama.
Sama dengan 2000.
Padahal ada beberapa potensi.
Pertumbuhan ekonomi nasional.
Dan retail biasanya diuntungkan.
Dari hobinya kita, doyannya kita belanja.
Matahari ini juga masuk ke segmen menengah ya.
Itu menjadi salah satu juga.
Dalam tanda petik grup Lippo.
Jadi mereka punya gerai.
Tapi mereka juga punya e-commerce.
Selanjutnya kita lihat.
Bagaimana di sektor properti?
RPCK itu juga mengalami penurunan laba.
Dari 223 miliar rupiah.
Turun menjadi 185 miliar rupiah.
Teknologi dan media.
Misalnya Multipolar Technology Group.
Juga mengalami kenaikan.
Naik menjadi 20,1 miliar.
Dan kemudian kita lihat.
Bahwa untuk Siloam Hospital.
Ini rumah sakit.
Ini adalah kuartal 1 2019.
Ini adalah 2017 ya.
Tapi sangat kecil.
Dari 40,5 miliar rupiah.
naik menjadi empat puluh satu miliar rupiah
Jadi hanya naik sekitar 500 juta.
Jadi apa inti yang ingin saya sampaikan?
Tidak terlalu istimewa.
Yang berada di bawah bendera grup Lippo.
Pada awal tahun 2007.
Ini juga yang menjadi alasan.
Ingin membuat sebuah manuver bisnis.
Dengan membaca sebuah potensi besar.
Dengan land bank yang ada di sekitar Cikarang.
Salah satu lagi.
Pundi-pundi ataupun juga penopang.
Ekonomi ataupun keuangan.
Konglomerasi yang dimiliki.
Tapi paling tidak.
Ini menjadi refleksi.
Konglomerasi memang harus memiliki treatment.
Dia harus ambisius.
Dan juga ekspansif.